Selamat malam, selamat datang di The Politicians.
Pemilu 2024 tidak hanya diikuti oleh partai politik.
Yang saat ini ada di parlemen.
Tetapi juga mereka yang pada 2000.
Belum berhasil melampaui ambang batas.
Partai yang sempat duduk di kursi parlemen.
Kemudian gagal masuk di tahun 2019 adalah.
Bagaimana kemudian Partai Hanura
Menyiapkan strategi mereka.
Menapaki tangga pemilu dua ribu.
Di bawah kepemimpinan ketua umumnya.
Dan bagaimana juga Partai Hanura melihat
Dinamika koalisi dan juga.
Nama-nama yang saat ini santer disebut.
Berpotensi sebagai capres dan juga cawapres.
Saya sudah bersama dengan Ketua Umum Partai Hanura,
Bapak Osman Sabtaodang.
Atau yang akrab disapa Pak Oso.
Baik, baik, baik.
Sehat ya Pak?
Pak, sebelum kita bicara jauh soal politik saat ini.
Kemudian juga bagaimana posisi Partai Hanura.
Di bawah kepemimpinan Bapak.
Pak Oso tampak belakangan agak jarang muncul ke publik, Pak.
Apa yang tengah menjadi kesibukan Pak Oso sebenarnya sekarang?
Ya, memang saya 2 tahun setengah itu sakit.
Ada gangguan pada ginjal.
Selama 2 tahun setengah saya cuci darah. Satu.
Seminggu tiga kali.
Fokus ke kesehatan ya Pak?
Terakhir muncul di KPK kalau tidak salah ya Pak?
Ya, itu begitu saya 2 minggu yang lalu.
Saya bersama pengurus-pengurus lainnya.
Diundang oleh KPK.
Kesehatan saya juga sudah untuk menghargai.
Saya akan paksakan hadir.
Demi untuk Partai Hanura.
Demi untuk Partai Hanura.
Nah, bicara soal partai, Pak Oso.
Bagaimana Hanura di bawah kepemimpinan Bapak.
Sekarang menyiapkan pemilu 2024.
Sekarang semua partai ya Pak Oso.
Tidak hanya partai parlemen.
Tapi juga non parlemen juga tengah mempersiapkan diri.
Untuk menyambut pesta demokrasi di tahun 2024.
Ya, partai kita ini dari dulu kan diganggu.
Kenapa dulu kita gagal?
Itu karena ada gangguan dari dalam.
Gangguan dari dalam.
Yang ingin mengambil posisi ketua umum.
Saya nggak usah ceritakan lah.
Karena ini tidak perlu kita ceritakan di luar ya.
Kedua, mempengaruhi instansi-instansi terkait.
Sehingga mempengaruhi ruang gerak.
Daripada partai itu sendiri.
Jadi yang jadi korban siapa?
Adalah 808 anggota DPR dan DPRD.
Para ya, bukan.
Para caleg yang sudah jadi.
Yang sudah jadi?
Sampai detik ini.
Partai Hanura mempunyai 808 anggota DPR.
Terbanyak di partai non parlemen.
Jadi ya itulah yang harus kita perbaiki.
Ditambah lagi kondisi kesehatan saya seperti ini.
Rupanya ada orang sudah mempersiapkan diri.
Untuk melakukan kegiatan-kegiatan.
Mendirikan partai lain.
Di mana last minute pada waktu saya masuk rumah sakit.
Dia tinggalin partai itu.
Jadi ini pasti sudah direncanakan begitu panjang.
Untung bahwa masih ada pendiri.
Masih ada pendiri yang betul-betul mempunyai keikhlasan.
Untuk menjaga partai ini.
Menjaga marwah dari partai ini.
Ya, sehingga partai ini tetap segar dan sehat.
Nah, tinggal sekarang.
Bagaimana kader-kader ini.
Setelah mengetahui isi dari permasalahan.
Ingin memperjuangkan kembali.
Dan membangun kekuatan kembali.
Dan insya Allah nanti.
Tentunya kita akan lihat hasilnya.
Walaupun saya sudah tinggalkan 2 tahun setengah.
Hampir 3 tahun ini.
Tapi ternyata semangat mereka tidak berkurang.
Bahkan semangat di daerah-daerah luar biasa.
Dan saya dua kali terpilih dari aklamasi.
Jadi bukan keinginan saya.
Saya tidak minta juga menjadi ketua.
Saya dipilih secara aklamasi.
Tentu saya harus mengayomi.
Dan membangkitkan kembali.
Memberi semangat kepada mereka.
Pada semua kader.
Pada semua kader.
Sekarang masih ada pihak-pihak yang berusaha.
Untuk mengganggu Partai Hanura?
Kalau tadi Pak Oso katakan ada yang mengganggu.
Ya, kalau sekarang dia coba-coba ganggu.
Cara-cara yang lama maupun cara yang baru.
Ini bukan saja hanya ke dalam.
Di partai mana pun itu semua ada gangguan.
Ada dinamika politik ya.
Tapi kalau yang disebut pengkhianatan dari dalam.
Itu tentu tidak bermoral. Ya.
Tapi kalau gangguan dari luar.
Itu sah-sah saja.
Tapi kalau gangguan dari dalam.
Wah, itu pengkhianat namanya kan.
Itu nggak benar gitu.
Jadi apalagi dalam kondisi yang sangat sederhana.
Mereka memanfaatkan itu, bahkan menarik orang-orang dari dalam ya.
Ya itu kan kejadian beberapa partai, ya kan.
Insya Allah kita akan satukan ini kembali.
Dan akan ajak masyarakat sadar.
Bahwa jangan karena.
Mau jadi apa jadi apa.
Terus mencoba-coba di tempat-tempat yang baru.
Ya, saya kira tidak menguntungkan.
Dari partai mana pun.
Dari partai mana pun yang terjadi.
Nah, untuk saya sah-sah saja.
Orang mau keluar, silakan.
Lebih bagus dia keluar daripada dia mengganggu di dalam.
Termasuk nama yang belum lama ini keluar.
Dan akhirnya membentuk partai baru.
Bekas sekjen Anda.
Saya nggak mau berandai-andai.
Saya mau keluar, keluar aja.
Jadi kalau umpamanya Anda sudah menangkap.
Saya nggak cerita.
Jadi sinyal-sinyal seperti itu.
Apakah iya rakyat akan memilih hal-hal yang seperti ini?
Rakyat kita kan sudah nggak bodoh.
Political will-nya rakyat kita meningkat.
Nah, itu kira-kira.
Ya, marilah kita.
Kalau benar-benar dengan sehat, silakan.
Orang siapa pun juga boleh kok bangun partai.
Tapi dengan dinamika yang terjadi itu, Pak Oso,
Apa hasil evaluasi Anda sendiri misalnya sebagai ketua umum?
Tidak merugikan. Tidak.
Sama sekali merugikan, kenapa?
Musuh dalam selimut itu harus dibunuh.
Jadi harus dimatikan musuh dalam selimut.
Matikan bukan dalam arti harus dibunuh mati.
Tapi karakternya harus dimatikan.
Dan dibikin orang ya sadar apakah orang seperti itu harus kita ikuti.
Saya tidak pernah berpikir begitu.
Terhadap teman-teman, saya selalu percaya kepada semua teman-teman yang ada dalam partai saya.
Dan saya yakin yang baik-baik masih banyak.
Orang-orang yang baik, yang setia kepada partai ini masih banyak.
Dengan ikhlas, tulus mereka.
Partai kan nggak bisa mencari keuntungan.
Mereka itu sadar.
Mereka melakukan itu harus keluar uang.
Nggak bisa berharap dari partai.
Jadi menurut Bapak salah satu faktor yang membuat Hanura gagal lolos ke Senayan adalah karena adanya gangguan itu?
Gangguan di dalam.
Gangguan di dalam yang sangat-sangat pada saat itu ingin merebut kekuasaan.
Saya mau jadi ketua partai ini karena saya mau mendukung Pak Jokowi.
Kalau enggak, belum tentu saya mau menjadi ketua partai ini.
Saya begitu yakin bahwa Pak Jokowi akan terpilih menjadi presiden pada waktu itu.
Nah, sekarang bagaimana dengan 2024, Pak?
Dengan situasi yang sekarang mungkin menurut Bapak lebih solid kah?
Atau lebih mantap lagi?
Kita melihatnya sekarang ini satu lebih solid.
Kedua, mereka mungkin sadar setelah 5 tahun berjalan, kesadaran mereka ini membangkitkan semangat daerah.
Oh, ternyata begini ceritanya.
Dan ceritanya udah tahu.
Bayangin aja kalau kita bongkar nanti ya masalahnya itu luar biasa.
Dihubungi.
Instansi-instansi terkait yang pada dasarnya kita punya bukti.
Undangannya segala macam yang tidak pantas dilakukan oleh petugas negara yang mempengaruhi dalam kepentingan politik tertentu.
Ini instansi pemerintah maksud Bapak?
Dan itu kita punya bukti.
Nanti kalau kita bongkar itu, aduh, cilaka itu.
Tapi Anda tidak memilih untuk membongkar itu?
Buat apa kita pikir, sudah kita maafin aja dulu.
Tapi nanti kalau dicoba-coba lagi, kita buka itu.
Yang saya bersyukur ada petugas hukum ya di Republik ini yang tidak terpengaruh dan tetap mengeluarkan SK kita.
Jadi ya itulah.
Jadi sekarang Hanura lebih solid, Pak Oso?
Lebih solid, insya Allah lebih solid.
Kenapa? Kader-kader Hanura yang ada itu saya melihatnya mereka semangatnya luar biasa.
Dan bisa dilihat di daerah-daerah.
Bagaimana semangatnya, bagaimana rasa bangganya.
Jadi mestinya kalau saya sebagai pendiri, saya akan bangga terhadap apa yang saya dirikan.
Kita lihat di hasil potret survei-survei ya, Pak Oso.
Hanura masih berada di posisi bawah yang diprediksi tidak akan kembali lolos.
Bagaimana Bapak melihat potret survei yang dikeluarkan oleh sejumlah lembaga atas elektabilitas partai?
Survei ini memang macam-macam.
Kalau kita bicara survei logika atau logicalistic survei.
Kita punya 808 anggota DPRD seluruh Indonesia.
Saya mau tanya, dengan jumlah itu saja, berapa nilai surveinya?
Artinya ya kita kan tidak membayar survei nih.
Dulu kita disurvei di bawah itu.
Ternyata kita masih dapat di atas itu.
Kita disurvei di atas itu.
Ternyata pelaksananya di bawah itu.
Tidak menentukan sama sekali.
Tidak menentukan sama sekali sementara ini.
Kenapa? Belum final.
Ya kan, belum final.
Dan survei ini kan juga tergantung pesanan.
Kita belum pesan.
Nanti kalau pesen ditaruhnya paling atas, Pak.
Bagaimana?
Bukan begitu juga.
Tapi kan kalau kita pesan.
Dia memperhatikan secara detail tempat-tempat di mana tempat-tempat yang kita pantas disurvei.
Jadi ya itu tugasnya tukang survei lah.
Baik, Pak, tadi ketika saya masuk ke kantornya di Partai Hanura ini.
Saya melihat ada foto Pak Jokowi.
Sebelahnya foto Pak Oso.
Jadi sekarang Partai Hanura masih berada di belakang Pak Jokowi ya?
Pak Oso? Masih mendukung pemerintahan Pak Jokowi?
Saya mau jadi ketua partai ini karena saya mau mendukung Pak Jokowi.
Kalau enggak, belum tentu saya mau menjadi ketua partai ini.
Saya begitu yakin bahwa Pak Jokowi akan terpilih menjadi presiden.
Pada waktu itu.
Saya waktu itu masih di DPD.
Masih ketua DPD.
Jadi saya terus terang saja, dan saya juga wakil ketua MPR.
Di dalam republik ini pada waktu itu, tidak ada satu orang menjadi dua lembaga negara yang duduk di dua lembaga negara.
Saya juga nggak minta.
Ditanya.
Kira-kira di dalam pilpres pada waktu itu
Saya melihat calon-calon itu.
Terus saya jujur aja.
Saya tertarik dengan si kurus itu.
Yang ketawanya goyang-goyang begini.
Tapi terus terang saja.
Ada sesuatu yang dalam naluri saya selalu tidak salah.
Saya ikut zamannya Megawati, Gus Dur.
Tidak pernah saya ikut mencalonkan diri, mencalonkan partai kepada semua presiden.
Kecuali kepada Jokowi.
Dan saya konsekuen.
Sampai hari ini.
Sampai detik ini.
Sampai dia meninggalkan republik ini.
Tapi jangan coba-coba.
Jangan coba-coba menyinggung Jokowi dalam masa dia masih di dalam konstitusi.
Itu pelanggaran undang-undang.
Jadi saya terus terang saja.
Saya terus terang saja.
Saya loyal kepada pemimpin negara secara konstitusi.
Dan dia konstitusi.
Dan saya melihat soalnya selama dalam perjalanan dari mulai pertama sampai yang kedua pun kita tetap konsisten mendukung.
Sebagai pribadi maupun sebagai pimpinan Hanura dan organisasi Partai Hanura.
Oke, sebagai pribadi maupun sebagai pimpinan Partai Hanura.
Meskipun Pak kabarnya Pak Oso ketika Pak Jokowi tidak menunjuk satu kader Hanura menjadi menteri, ada rasa sakit hati.
Dari Partai Hanura itu tidak benar, Pak Oso?
Kalau itu dibilang wakil menteri, kita sakit hati.
Atau posisi menteri misalnya, Pak?
Posisi menteri kita harus tahu diri juga dong.
Kita kan bukan partai yang ikut serta di dalam kabinet.
Ya, maksudnya parlemen yang ada duduk di parlemen.
Kita kan non parlemen.
Dengan yang lain-lain tidak dapat menteri.
Tapi jangan lupa, wakil menteri sama kepala badan mana lebih tinggi?
Tentu kepala badan, Pak.
Kepala badan kan?
Ada Badan Intelijen Negara, ada badan apa lagi? BKPM, ya, itu. Sama badan BP2MI.
Siapa kepala badan BP?
Itu sederajat dengan menteri yang sudah dikasih duluan sebelum wakil-wakil menteri ini.
Jokowi itu orangnya nggak lupa.
Cuman kita nggak gembar-gembor Hanura.
Oh, kami dapat sederajat dengan menteri.
Yang saya pesankan kepada

Hanura.
Jalankan, laksanakan tugas you sebaik mungkin.
Yang keluar itu nama pemerintah yang mewakili, diwakili oleh Hanura.
Anda lihat sendiri sekarang.
Bagaimana ya insya Allah ya terus begitu melindungi tenaga kerja.
Bangsa yang bekerja di luar negeri itu.
Turnovernya itu, income yang mereka jalankan per tahun 57 miliar.
Kalaupun tidak dapat kursi wakil menteri, menurut Anda itu bukan satu hal yang.
Mana lebih tinggi?
Iya.
Wakil menteri dengan ketua badan.
Ya, yang dapat wakil menteri silakan.
Tapi kita nggak minta kok.
Oh, kita udah dapat duluan kok.
Ada nggak diceritakan gembar-gembor bahwa ketua BP2MI itu orang Hanura?
Kan nggak ada kita gembar-gembor.
Jadi dukungan terhadap Presiden Jokowi ini tetap 1000%.
Jadi kalau jadi menteri bagaimana, Pak?
Jadi menteri mana mungkin.
Orang saya nggak pernah jadi menteri.
Jadi menteri nggak mungkin.
Saya pasti tolak lah.
Kita ingat Pak, waktu itu Bapak sempat menolak tawaran menjadi Watimpres.
Sebetulnya saya bukan menolak.
Karena ini saya juga sudah laporkan kepada Bapak Presiden.
Saya ditawarkan itu.
Saya juga nggak ngerti kenapa.
Karena itu kan isu ditawarkan.
Saya nggak pernah merasa menolak karena saya nggak merasa juga ditawarkan.
Cuman itu isu saya diminta.
Ya, biasanya isu-isu ini kan kadang-kadang nggak benar.
Tapi saya mengatakan saya menolak, kenapa?
Karena pertama saya nggak pernah mendengar tawaran itu.
Kedua, kalau ditawarkan pun saya akan bilang saya masih megang partai.
Jadi masa megang partai.
Juga ada di Wati.
Juga ada di One Team Press.
Itu rasanya nggak tepat lah gitu kan.
Kecuali kalau saya bukan menjadi ketua partai.
Tapi kalau sebagai ketua partai rasanya enggak.
Di One Team Press itu untuk saya mungkin nggak tepat gitu.
Nanti kemampuan saya kan terbatas dengan orang-orang lain yang punya kemampuan.
Mungkin kemampuan saya hanya sementara mengurus partai.
Nah, partai yang saya urus pun masih belum maksimal.
Karena waktu saya juga, kan saya juga pengusaha.
Jadi memisahkan antara pengusaha dengan apa ini?
Dengan politik ini kan memerlukan waktu yang cukup insen gitu ya.
Jadi saya harus sadar diri juga bahwa jangan semuanya saya maulah gitu.
Dan saya memang nggak bersedia duduk di pemerintahan pun.

Karena saya bukan bidangnya.
Banyak juga kan Pak pengusaha yang partai politik yang juga duduk di pemerintah.
Karena dia punya kemampuan.
Kalau saya kan nggak punya kemampuan itu.
Karena bidang pemerintahan ini saya belum pernah melakukannya.
Yang saya melakukan adalah kasak kusuk.
Kasak kusuk kenapa?
Kalau partai itu kan cocok lobby-lobbynya gitu.
Jadi lobby-lobby itu Mas Agus yang lebih cocok dengan Pak Oso.
Jadi kalau saya diajak ngobrol-ngobrol gini lebih cocok.
Tapi suruh perang saya takut.
Jadi kalau jadi menteri bagaimana Pak?
Jadi menteri mana mungkin.
Orang saya nggak pernah jadi menteri.
Jadi menteri nggak mungkin.
Saya pasti tolak lah.
Tidak ada suatu keahlian saya yang bisa mengerjakan pekerjaan itu.
Saya dari sejak lahir sudah jadi pengusaha.
Jadi saya bahagia dengan apa yang saya sudah dapat.
Jadi mencari uang dari usaha yang halal.
Lantas kemudian saya.
Pendapatan saya lakukan untuk sosial kepada masyarakat.
Untuk membantu meningkatkan pandangan-pandangan masyarakat tentang politik Indonesia.
Terus menjalankan semangat kebangsaan.
Dan berlandaskan Pancasila.
Tapi serius kan, Pak?
Sebagai politisi, sebagai pemimpin partai.
Meskipun kemudian juga Anda mengatakan ya Anda juga seorang pengusaha begitu.
Tidak ada salahnya.
Pengusaha menjadi politikus itu sangat politis.
Nah, nanti kalau saya sudah belajar di politik.
Terus kemudian berkawan dengan orang-orang politik ini kan teman-teman saya semua.
Bu Mega teman saya.
Lantas itu siapa lagi?
Lantas si Zulkifli Hasan, teman saya.
Suarso, teman saya semua.
Jadi kan enak saya.
Teman-teman saya semua.
Lantas di PKS itu juga teman saya.
Salim.
Pak Saiku.
Pak Said Salim.
Itu teman saya, teman lama.
Lantas kemudian adik saya itu.
Semua saya kenal gitu.
Cuman dalam partai ini ya kita bertarung.
Dia bunuh saya juga bunuh dia kan.
Tapi ini sahabat-sahabat saya semua.
Kalau begitu target seorang Osman Sabta Odang apa sebetulnya?
Membangun satu sistem kebersamaan sesuai dengan azas Pancasila.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Kenapa yang pertama ketuhanan Yang Maha Esa?
Karena kita ini semua ya umat beragama masing-masing mempunyai kepercayaan.
Itu disatukan dalam Pancasila.
Sehingga tidak ada perbedaan.
Saya ingin tanya kepada Anda.
Anda ingat nggak, Anda belum lahir, tahun 1945, bangsa ini berjuang.
Bangsa ini berjuang.
Dia tanya, ada nggak yang tanya, hei, dari mana asal-usulmu?
Kan nggak ada.
Semuanya berjuang untuk merdeka.
Semuanya terlibat untuk merdeka.
Lah kok sekarang ada yang mengklaim, oh kalau Indonesia ini hanya ini.
Hanya kelompok A, kelompok begitu ya Pak?
Nggak benar itu.
Ini rakyat harus tahu.
Rakyat ini banyak yang berjuang loh.
Macam-macam orang ada berjuang di situ.
Harus kita akui perjuangan itu.
Nah, kemudian kita bungkus dengan persatuan.
Jadi jangan dipecah-pecah.
Kalau dipecah-pecah ini, bangsa ini akan hancur.
Jadi membangun sebuah sistem.
Jadi kita turut serta membangun sebuah.
Bukan kita membangun sebuah sistem, nggak kuat kita.
Kita bersatu membangun sebuah sistem.
Tapi biasanya politisi, ketua umum parpol itu oke membangun sebuah sistem, Pak Us.
Tapi ada yang biasanya kemudian target-target itu kemudian menjadi seorang menteri, menjadi seorang capres, seorang cawapres.
Kan biasanya begitu, Pak.
Saya juga begitu.
Tapi kan tidak perlu saya yang muncul.
Saya punya anggota yang sudah bekerja keras, yang mempunyai kemampuan.
Jangan terus kita mau menonjol sendiri.
Tidak mau Pak Oso sendiri?
Saya.
Terus terang, saya mempunyai kemampuan terbatas.
Tapi teman-teman saya banyak yang maju.
Tidak harus dari partai saya kok.
Kalau mencalonkan orang dari partai.
Yuk kita angkat, kita dorong kewajiban you kepada partai, harus ada kontribusi you.
Yaitu informasi, pemikiran, selama apa yang you dapat.
Kontribusi tidak harus uang.
Membesarkan partai tidak harus uang.
Walaupun bagaimanapun juga itu semua membutuhkan dana.
Loyal terhadap Presiden Jokowi.
Tapi melihat jalan pemerintahan sekarang, apa catatan dari Pak Oso, dari catatan kritis mungkin?
Karena tidak sedikit juga banyak yang mengkritik kepemimpinan kedua Pak Jokowi ini loh Pak.
Orang yang nggak dapat bagian itu pertama paling cepat mengkritik.
Ini kan dalam bisnis, real business dan dalam bisnis negara itu ada kue.
Kue ini pembagiannya tidak selalu merata.
Tidak selalu merata.
Tapi.
Yang menentukan kan tetap si penguasa.
Penguasa yang tahu persis apa kebutuhan bangsa ini dalam membangun sistemnya, menyelamatkan ekonominya, lantas membayar menggunakan pajak-pajaknya.
Tentu ada hitungan-hitungan yang harus diselamatkan.
Orang banyak cerita hebat tentang ekonomi.
Ya.
Orang tidak pernah mengakui keunggulan lawan.
Seorang presiden lawannya banyak.
Yang mau jadi presiden kan juga banyak.
Setiap orang mau jadi presiden, pasti mencari kelemahan lawan.
Kalau dia menjadi kompetitor presiden, sesama presiden.
Tapi bangsa Indonesia jangan terpengaruh tentang hal itu.
Kalau terpengaruh tentang itu jadi Syria kita.
Jadi Anda mau katakan apa yang ingin Anda?
Yang saya katakan, terus terang saja, apa yang dilakukan oleh Jokowi, menurut saya, sangat membanggakan.
Jadi tidak ada catatan kritis dari seorang Oso terhadap Pak Jokowi?
Saya terus terang saja ya.
Terlalu berlebihan kalau saya mengungkapkan apa yang dilakukan.
Nanti orang yang nggak suka marah sama saya lagi.
Yang bener aja.
Masa saya dimarah kalau muji orang?
Orang lawan aja saya sering puji kok.
Lawan-lawan Jokowi juga.
Saya ada sering puji.
Bukan hanya Pak Jokowi. Ini.
Saya bukan takabur ya, dan juga bukan dukun.
Setiap orang yang saya datangin dan saya dukung itu selalu jadi.
Pak Oso, kita ke isu yang lain.
Sekarang ini juga tengah ramai elit partai politik bertemu menjajaki koalisi.
Kemudian potret-potret survei nama-nama capres cawapres yang disebut berpotensial.
Hanura tidak mau ikut ikutan dalam dinamika koalisi sekarang atau melihat sosok sosok capres cawapres?
Begini ya, ini saya bukan takabur ya, dan juga bukan dukun.
Setiap orang yang saya datangin dan saya dukung itu selalu jadi.

Dan kalau saya belum ketemu orang itu sebelum pemilu, ya pasti nggak jadi.
Tapi begitu saya, nah itu saya bilang, kalau nanti cerita gini dikira saya dukun lagi.
Yang ketemu saya itu pasti jadi.
Tapi kan yang ketemu Bapak pasti banyak dong.
Lah, tapi kan yang saya bilang jadi kan nggak banyak.
Yang Bapak dukung begitu ya?

Enggak, saya nggak mau dukung.
Buat apa saya dukung orang gak jadi?
Nama-nama yang sekarang belum ada yang Anda lihat?
Belum ada, belum ada, belum, bukan belum bisa, belum ada, belum waktunya.
Belum waktunya kenapa?
Barang ini milik Tuhan.
You mau percaya mau tidak.
Barang ini 276 juta rakyat Indonesia.
Yang jadi itu cuma satu orang.
Dan itu hanya kesentuh sedikit, barang itu jadi.
Jadi nggak bisa biar lu tunggang balik kepala kaki ke atas.
Kalau belum disentuh oleh Yang Maha Kuasa, nggak jadi barang itu.
Tapi kalau udah beliau itu mau, ini orang kan nggak percaya begini-gini.

Menurut Anda kapan waktu yang paling tepat untuk mulai memberikan dukungan?
Apakah tahun ini berarti tidak dong, Pak Oso?
Yang 2023. Saya kira tahun 2022 akhir tahun ini itu sudah kelihatan tanda-tanda jelas.
Akhir tahun ini itu kelihatan tanda-tanda jelas.
Zaman Megawati saya ada.
Zamannya SBY saya ada.
Zaman Jokowi saya ada.
Umur saya baru 47. 47. Terbalik ya.
Nah, baru begitu.
Sekarang tanda tandanya belum ada menurut Pak Oso. Kan sudah mulai muncul tuh Pak nama-namanya.
Pak Anies, Pak Ganjar, Mbak Puan.
Dari dulu kan sudah.
Pak Prabowo bahkan.
Ya, dari dulu kan sudah muncul.
Tapi jujur ya, kalau sekarang ini pemilu, Jokowi ikut, Jokowi menang.
Ya kan? Nah, itu aja.
Jadi sabar kita lihat situasinya.
Bukan kita mau mengada-ngada ini.
Bukan kita mau.
Ya.
Saya itu ya bukan dukun.
Karena mungkin saya dilahirkan sebagai orang yang susah dulu.
Terus kemudian teman-teman saya sekarang kan orang-orang yang hebat.
Berarti nanti di akhir tahun 2022 Bapak dan Hanura akan mulai melirik atau mulai memberikan dukungan.
Pasti kita beri dukungan pada tahun itu.
Pasti kita akan dukung.
Jangan dipikir partai kecil itu tidak punya kemampuan.
Yang besar di republik ini bukan partai-partai.
Nah, relawan kalau sudah sepaham dengan kita, kan dia yang nusuk.
Partai kan bisa dihitung berapa jumlah presentasinya.
Jadi Partai Hanura biar kecil, tapi berpihak kepada relawan.
Tadi Pak Oso mengatakan ini semua ketum-ketum parpol ini teman-teman Pak Oso kan.
Nah, ada yang sudah berkomunikasi sama Bapak berupaya untuk melakukan penjajakan, berkomunikasi?
Begini, sampai sekarang saya bertemu sama mereka, ya.
Terutama setelah saya keluar dari rumah sakit selama 6 bulan saya di rumah sakit ya.
Saya baru sebulan ini beredar dan karena saya sudah merasa kuat.
Saya sudah bisa pergi ketemu-ketemu sama kader-kader saya.
Ini yang lebih meyakinkan saya bahwa ada keinginan-keinginan mereka untuk tampil sebagai presiden.
Tapi itu masih dalam ya bicara-bicara, belum semuanya ya.
Tapi sudah ada tiga empat orang ya.
Nama-namanya tidak bisa dibocorkan, Pak Oso.
Nanti saya bocorkan di akhir tahun lah.
Karena untuk saya indah-indah saja.
Apa yang Pak Oso katakan terhadap mereka 3-4 orang ini ketum parpol dong berarti kan? Ya.
Ketika menemui Bapak.
Gini, kita nggak pernah bicara soal pilpres.
Kita bicara soal persahabatan aja.
Kita nggak bicara.
tapi sinyal sinyal itu disampaikan
Disampaikan.
Karena saya tahu.
Bahwa dia kan memang salah satu mempunyai keinginan untuk membangun satu kekuatan.
Jadi ya itu kita juga abstrak ya.
Kecuali kalau bilang, ah, dukung dong gua jadi presiden.
Nah, itu baru saya bilang.
Tapi kalau bicara-bicara aja itu kan bukan berarti ini kan.
Dia mungkin juga pikir gua dukung apa enggak nih.
Kalau koalisi Pak, meskipun belum lolos ke parlemen, tapi kan partai politik non parlemen juga punya kekuatan tersendiri begitu.
Arahnya ke mana?
Kalau yang nggak meminta partai-partai kecil.
Yang mempunyai.
Jumlah yang terdaftar.
Yang mempunyai anggota DPRD.
Itu kan punya orang di daerah masing-masing.
Kita terus terang saja.
Kita itu kalau ndak diakalin, kalau nggak dijahatin.
Kita mestinya harus masuk.
Tapi udahlah, ini udah lewat.
Udah lewat kita juga.
Biarlah dia nanti bertanggung jawab kepada Tuhan.
Bukan kepada Partai Hanura.
Dan pasti kena hukuman.
Tuhan tuh nggak tidur.
Saya nggak mau lagi ya mikir-mikir yang sudah lewat.
Saya berpikir ke depan.
Karena kader-kader Hanura masih sangat membutuhkan dorongan moral dari kita.
Dan saya bersahabat sama semuanya.
Saya nggak mungkin cari musuh.
Kecuali kalau orang mau coba-coba.
Ya apa boleh buat gitu.
Tapi saya tidak cari musuh.
Dengan partai mana pun saya tidak.
Dan saya yakin.
Nggak ada rasanya partai-partai lain itu.
Yang mau melakukan sesuatu dengan saya.
Karena saya tahu.
Mereka juga tahu.
Saya nggak pernah mengganggu mereka.
Tapi arah koalisi ke mana Hanura akan merapat itu masih belum tahu.
Ini masih belum tahu.
dan itu selalu benar benar
Hmm.
Dan itu selalu benar.
Jadi kalau nanti tanda-tanda ini kelihatan,
Baru saya ikut campur ke sebelah.
Di mana orang itu mendukung dia.
Sosok ini belum bisa Anda sebutkan?
Apakah itu yang kemudian muncul di potret potret survei?
Memang punya potensial?
Survei ini kadang-kadang kan.
Kadang-kadang survei ini kan tergantung pesanan.
Kalau pesanannya kuat ya.
Dia punya presentasi jadi naik.
Tapi nama ini memang yang sudah beredar di masyarakat.
Itu sudah beredar.
Tapi you percaya nggak?
Republik ini semua bisa terjadi.
Sosok seperti apa yang akan diusung oleh Pak Oso?
Orang yang nggak tercermin di dalam gambar.
Waktunya masih belum.
Tapi yang sudah ini.
Ini bagian yang sudah terbaik di bangsa ini.
Yang punya track record.
Dengan segala kekurangannya.
Mereka pantas maju.
Jadi cita-cita boleh aja sih.
Termasuk jadi presiden.
Saya juga boleh.
Cuman saya tahu karena saya nggak pantas jadi presiden.
Jadi saya nggak mau.
Nanti diketawain orang.
Lo mau jadi presiden?
Presiden taksi ya.
Karena Pak Oso tadi katakan.
Loyal terhadap Presiden Jokowi.
Apakah sosok nanti juga memang.
Sosok yang didukung oleh Presiden Jokowi.
Itu yang juga akan didukung oleh Partai Hanura.
Oleh Pak Oso?
Saya terus terang saja.
Kalau saya suruh milih,
Ya, kalau saya suruh milih nih sekarang.
Uang yang dipakai.
Itu yang perasaan saya.
Yang membahagiakan rakyat.
Nah, sekarang rakyat yang nggak bahagia itu.
Saya mau tanya rakyat yang mana?
Kalau di daerah ini.
Rakyat ini dibangun.
Sesuatu yang selama ini nggak ada.
Terus saya mau tanya,
Dia mau marah-marah sama siapa?
Tapi kalau lawan politiknya.
Nggak suka dengan apa yang dia lakukan.
Andai kata saya berlawanan dengan you,
Apa yang you bikin?
Saya nggak terima.
Itu sah-sah saja.
Tidak akan begitu.
Kalau you bikin bagus.
Oh, ini Sirait bagus bikinnya.
Oh, ini nggak benar nih.
Tapi kan tidak mungkin lagi memilih Presiden Jokowi lagi.
Kan Pak Oso, sudah terbentur konstitusi.
Kalau presiden ini jadi wakil presiden.
Apa nggak mungkin?
Dilarang nggak dia?
Siapa pun yang dipilih.
Presiden Jokowi menjadi presiden.
termasuk di dua ribu dua puluh empat
Kalau konstitusinya memungkinkan.
Tapi kalau tidak.
Presiden kan sudah bilang.
Dia tidak akan mau melanggar konstitusi.
Enggak, maksudnya begini Pak.
siapapun yang nanti akan didukung oleh presiden di dua ribu dua puluh empat
Itukah juga sosok yang akan diikuti oleh Pak Oso?
Untuk diberikan dukungan?
Ya, itu kita lihat.
Kita lihat yang didukung Pak Presiden Jokowi itu.
Betul nggak bisa melaksanakan seperti Jokowi?
Kita kan bisa nilai juga.
Bukan Pak Jokowi aja.
Kita juga bisa menilai.
Oh, ini mungkin bisa seperti Pak Jokowi.
Ini mungkin orang ini jujur.
Orang ini bisa terukur.
Dia punya kapasitas.
Untuk melakukan manuver manuver politik.
Sosial dan budaya.
Kira-kira mendekati nggak?
Kita bisa berbeda gitu.
Tapi kalau itu memang apa yang dilihat.
Terus kita lihat.
Kita dukung Pak Jokowi.
Pandangan Bapak terhadap dinamika politik sekarang?
Ada rekan-rekan Bapak juga kan ini tentu.
Sudah ada KIB.
Sudah ada Pak Prabowo nanti kabarnya dengan Pak Muhaimin.
Akan membentuk sebuah koalisi juga nanti akan dideklarasikan di bulan Agustus.
Apa yang Bapak lihat dari dinamika koalisi partai politik sekarang yang sudah mulai
Sudah mulai mencari kawan-kawan gitu.
untuk di dua ribu dua puluh empat
Dalam politik.
Dalam politik itu sah-sah saja.
Cuman kan begini.
Yang saya perlu ingatkan.
Kalau Anda masih bertugas sebagai aparat negara,
Petugas sebagai aparat negara.
Menjaga kontinuitas tugas saudara itu.
Tentu harus didahulukan.
Walaupun tidak ada larangan.
Tapi kan ini tanggung jawab moral.
Bahwa kalau Anda sudah declare untuk menjadi capres.
Padahal belum tercaloni.
Ya itu kalau embrio-embrio wajar-wajar aja lah.
Wajar-wajar aja.
Tapi kalau bisa.
Yang menjabat sebagai pejabat publik.
Jangan terlalu terlihat begitu.
Bagaimana Pak?
Ini semuanya menteri soal ini, Pak.
Itulah saya bilang tadi.
Saya cuma mengingatkan.
Tugas pokok saudara ini kan belum selesai.
Jadi kalau saudara umpamanya sekarang.
Sudah menyatakan mendeklar.
Saudara harus keluar dari kabinet.
Jadi kalau udah di sini aja nggak sportif.
Bagaimana bisa jadi presiden?
Dan komunikasi Bapak dengan tokoh tokoh politik tersebut.
Nama-nama ketua umum partai yang lain.
Tetap berjalan sampai dengan hari ini.
Saya menghargai keinginan-keinginan mereka.
Semua orang kan punya cita-cita.
Tanamkan cita-citamu setinggi langit katanya.
Jadi cita-cita boleh aja sih.
Termasuk jadi presiden.
Cuman saya tahu karena saya nggak pantas jadi presiden.
Jadi saya nggak mau.
Nanti diketawain orang.
Lo mau jadi presiden?
Presiden taksi ya?
Pak Ustadz terakhir.
Apa target Hanura ke depan?
Target Hanura sederhana.
Saya mengajak semua teman-teman.
Membangun sistem partai.
Untuk mendidik secara politik bangsa Indonesia.
Melalui Partai Hanura.
Target-target yang praktis.
Target-target itu nanti kalau sudah menang.
Kalau sudah menang baru kita bikin target.
Kalau sekarang target kita adalah.
Jadi sederhana saja.
Semua harus kerja keras.
Semua harus kerja keras.
Dan yang menentukan kemenangan ini.
Bukan pemimpin partai.
Tapi kader-kader yang di bawah itu.
Yang di daerah itu.
Yang mengalami kesulitan semuanya.
Ikut partai besar-besar.
Tapi mereka tetap melarat.
Itu bukan filosofi kita.
Kita membangun, membangkitkan semangat rakyat di bawah ini.
Untuk mereka mempunyai kehidupan yang wajar.
Dan tercapai cita-citanya.
Untuk menyekolahkan anaknya.
Untuk sosial ekonomi rakyatnya.
Itu tujuan kita.
Dan memberikan lapangan kerja.
Yang betul-betul bisa menghidupi keluarganya.
Kan ini yang sekarang masalah yang kita hadapi.
Sekarang kita sudah terbangun infrastruktur yang baik di seluruh Indonesia.
Tapi jangan lupa.
Lapangan kerjanya juga harus terimbas di situ.
Harus terikut di situ.
Jadi jangan hanya membangun.
Tapi ini tidak terbangun.
Nah, ini tugas kita sekarang.
Tugas partai politik di situ.
Ini barang ada.
Ini barang yang dimanfaatkan untuk keberadaan barang ini.
Yakin Pak akan kembali lolos?
Pak Osman Sabta Odang, Ketua Umum Partai Hanura.
Terima kasih banyak sudah berbincang bersama dengan kami di CNN Indonesia.
Sehat-sehat Pak Oso.
Semoga dalam masa recovery ini juga semoga semakin lancar.
Dan apa yang tadi sudah banyak kita bahas.
Ini target-target Bapak sebagai pribadi.
Sebagai seorang ketua umum partai.
Ini bisa tercapai dan akan kembali bangkit lagi.
Gitu ya Pak ya.
Kembali akan mulai aktif lagi sekarang.
Muncul-muncul ke publik setelah recovery.
terima kasih banyak pak osman sabta odang
Terima kasih kembali.
Demikian wawancara saya dengan Ketua Umum Partai Hanura,
Pak Osman Sabta Odang.
Kita bicara banyak tadi soal kondisi internal Partai Hanura.
Bagaimana kedekatan Pak Oso Hanura dengan Presiden Jokowi.
Dan dukungan yang diberikan.
Dan target ke depan juga soal dinamika yang saat ini.
Tengah ramai dibahas soal koalisi dan juga capres.
Kita akan tunggu nanti mungkin di akhir tahun 2022 ya Pak Oso.
Akan sudah mulai ada nama.
Kita akan tunggu akan seperti apa kejutan yang akan diberikan oleh Partai Hati Nurani Rakyat.